Yang saya hormati Ketua MK, Wakil Ketua MK, dan seluruh Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Yang saya hormati pemohon, termohon, pihak terkait, dan hadirin yang saya muliakan.
Izinkan saya menyampaikan pokok persoalan yang sebenarnya menjadi kajian kami juga di lab psikologi politik.
Pertanyaan, seberapa jauh sebenarnya dampak dari apa yang disebut dalam akademik disebut dengan social assistance dengan seluruh variannya.
Mungkin ada yang menyebutnya social aids, ada yang menyebutnya safety.
Atau cash transfer dan seterusnya terhadap perilaku pemilih.
Apakah betul bahwa instrumen itu mampu mempengaruhi perilaku pemilih?
Kalau kita letakkan dalam konteks suatu negara sedang ada peristiwa pemilihan umum.
Tentu banyak studi yang bisa kita rujuk bahwa.
Social assistance itu instrumen yang lazim dalam sebuah negara.
Karena mungkin banyak pertimbangan seperti tadi bahwa ini bagian dari juga safety net, bagian juga dari usaha untuk mengangkat orang-orang yang kurang beruntung.
Satu dan lain sebab, dan bantuan itu diberikan untuk sebagai buffering.
Nah, sebagai bantuan untuk.
Tapi di lain pihak memang secara politis ini problematik.
Karena tentu yang punya otoritas untuk menyalurkan ini adalah petahana tentunya.
Dan ini tidak dimungkinkan oleh kontestan lain yang tidak dalam posisi petahana.
Nah, banyak studi-studi memperlihatkan, terutama mungkin yang sering
Dikutip studi Stokes itu bahwa yang dia memakai istilah clientelism politics.
Artinya bahwa instrumen dukungan yang dipakai sedemikian rupa, direkayasa sedemikian rupa, dimanipulasi sedemikian rupa untuk mempengaruhi pemilih.
Untuk, nah tentu timing penerima manfaat bisa diarahkan supaya menguntungkan.
Pihak yang memberi itu dalam konteks ini biasanya yang sering distudi adalah petahana.
Atau partai-partai politik atau calon-calon yang satu kubu dengan petahana.
Nah, ini yang disebut dengan clientelism politics.
Nah, sebenarnya untuk konteks 2024 ini, karena ini menjadi perbincangan hangat.
Memang bagus kita melakukan studi yang betul-betul komprehensif.
Data dalam satu titik waktu secara longitudinal, survei eksperimental.
Nah, kami tidak punya dana untuk itu.
Ya, strategi yang kami lakukan adalah melakukan apa yang sering dilakukan oleh akademisi.
Itu melakukan namanya meta analysis atau meta review. Apa yang disebut meta analysis?
Jadi kita mengumpulkan seluruh next ya, seluruh literatur terkait.
Topik ini di seluruh dunia yang dipublikasi tentunya dengan keyword yang standar yang.
Bagaimana impact-nya terhadap voting kita kumpulkan.
Terus kita analisis, lanjut aja Pak. Ya.
Kami berhasil menemukan studi yang relevan itu.
Sekitar 1081 studi di seluruh negara.
Kami sisir lagi mana yang sebenarnya diindeks secara dua kali begitu, ketemu 734 studi.
Setelah itu kita lihat lagi, kita kerucutkan yang mana yang paling relevan, ketemu 88.
Dan yang paling kuat itu 10 studi yang paling kuat menggambarkan fenomena ini.
Dengan saya kira ini.
Terus Pak, ini saya cepatkan saja, ini terlalu teknis.
Jadi setelah ada 77 studi yang dari Scopus, kami lanjut.
Masuk ke kajian lebih lanjut saya kira.
Bapak Ibu sekalian, karena waktunya terbatas, saya ingin menyimpulkan.
Jadi secara umum setelah kami lihat size effect namanya.
Jadi efek rata-rata dari seluruh studi yang kami kumpulkan.
Itu size effect-nya cukup moderat, artinya tidak terlalu tinggi juga tidak terlalu rendah.
Berkisar antara sekitaran rata-ratanya
Jadi kalau kita transform ini ke dalam bentuk variant accounted gitu, apa namanya?
Berapa banyak variable yang menentukan pilihan orang.
Jadi kalau itu 100%, kira-kira 29% itu disumbang oleh faktor social age ini.
Orang memilih calon tertentu karena faktor faktor yang lain.
Misalnya faktor ketokohan, faktor dia suka, faktor seagama, faktor sosiologis.
Faktor dipengaruhi teman, faktor analisis dia terhadap kemampuan.
Faktor kampanye dan seterusnya.
Itu sumbangnya 79%, tapi 29% itu kira-kira disumbang oleh faktor penggelontoran bansos itu.
Nah, ini studi di seluruh beberapa negara secara universal.
Nah, jadi kalau kita lihat misalnya studi di Nigeria.
Itu mungkin bentuknya lebih dramatis.
Di slide saya ada peningkatan dukungan politik terhadap partai berkuasa.
Nah, ini hampir.
Mengatakan ya kami memilih petahana ini karena menerima bansos.
Jadi ini studi di Nigeria.
Jadi conditional cash transfer itu mungkin kalau kita BLT itu.
Jadi semakin banyak BLT itu semakin puas terhadap petahana.
Semakin menyukai, petahana dievaluasi positif.
Petahana dianggap punya good deed gitu.
Dan itu membuat dia dipilih lagi.
Nah, mungkin kenapa politisasi bansos ini menjadi problematik?
Dalam konteks demokrasi kita hari ini.
Karena satu, bahwa bansos ini.
Hanya bisa dikendalikan oleh orang yang memegang otoritas.
Jadi kalau kita andaikan petahana maju.
Mungkin dalam konteks sekarang orang akan challenge.
Tapi ada istilah teman saya setengah petahana.
Dan tinggal dibangun bagaimana persepsi publik dibentuk.
Bahwa setengah petahana juga mewakili petahana.
Tentu kepuasan terhadap petahana terkonversi kepada kepuasan terhadap.
Setengah petahana yang sedang menjadi kontestasi hari ini.
Nah, kenapa problematik secara psikologis?
Secara politik etis mungkin orang banyak mempersoalkan.
Karena ini menjadi tidak fair misalnya.
Bahwa yang bisa menggunakan.
Yang punya otoritas untuk menetapkan kapan bantuan sosialnya harus digelontorkan.
Berapa banyak, mekanisme seperti apa, waktunya kapan.
Itu tentu yang memegang otoritas dalam konteks ini petahana.
Itu sebabnya di beberapa tempat di luar negeri.
Seperti studi-studi yang saya rujuk tadi, yang kita analisis tadi.
Memang hasilnya cukup konklusif.
Ada kontribusi dari pengelontoran Bastos terhadap keterpilihan terutama petahana.
Yang angkanya ya cukup moderate gitu.
Nah, tentu ini bervariasi dari satu tempat ke tempat lain.
Nah, jadi mungkin pertanyaan tadi.
Ketika misalnya oposisi atau challenger tidak punya kesempatan yang sama.
Untuk menggunakan instrumen ini.
Kedua, dari segi pematangan demokrasi.
Dari segi political behavior dari voter, dari pemilih, dari konstituen.
Ini menimbulkan semacam ketergantungan.
Nah, di luar misalnya tadi peneliti lain juga melihat misalnya clientelism itu.
Dalam konteks misalnya vote buying.
Karena vote buying kalau bisa dibuktikan.
Menyuap gitu untuk orang untuk memilih.
Itu masuk ranah pidana pemilu.
Nah, tapi klientelisme memang terselubung.
Kecuali sudah berbentuk tadi vote buying dan ada bukti materialnya.
Bisa dibawa ke Bawaslu gitu.
Memang penggunaan bansos ya.
Nah, ini yang banyak di studi.
Jadi kenapa misalnya penggunaan bansos menjadi problematik.
Jadi itu kira-kira kesimpulan saya bahwa.
Nyata bahwa ini mempengaruhi.